Jadi kalau terjadi apa-apa sama Andin, saya akan merasa bertanggung jawab. Buat tangkap mereka.
Saya itu punya firasat.
Para pelaku teror ini tuh.
Pasti akan menyerang keluarga Boim.
Makanya sebenarnya saya itu lagi tugasin Randy sama Riza untuk ke Surabaya.
Untuk mencegah itu semua.
Menjaga bapaknya Boim.
Dan ternyata benar dugaan saya.
Para pelaku ini datang ke Surabaya untuk menyerang Bapak Boim.
Untungnya bapaknya Boim aman.
Si pelaku ini tetap bisa lolos.
Terus Pak Riza sama Pak Randy gimana?
Alhamdulillah aman mereka semua.
Cuman Riza katanya sempat kena goresan sedikit.
Entah sampai kapan ini semua selesai.
Saya.
saya sudah selesai
Sebenarnya satu-satunya cara yang harus kita jalani itu ya.
Kita hadapin, Mas.
Kita hadapin musuh itu.
Itu orang yang baik.
Kalau sampai keluarga kita dimusuhin semua orang.
Pasti ada kok yang bantu keluarga kita.
Kita percaya aja.
Kamu tuh kalau ngomong nenangin hati.
Saya juga serius.
Gak usah khawatir ya.
Kita hadapin sama-sama.
Aku panggil Rena.
saya tunggu di sini
Ini ban mobil saya pecah.
Jadi saya belum sampai.
Tapi Ibu baik baik saja kan, Bu?
Kalau begitu saya ganti ban mobil saya dulu ya, Bu.
Sebentar lagi selesai.
Terima kasih sudah menginfo saya.
Thank you, Pak.
Ya, sama-sama, Bu.
saya ke depan deh
Saya mau ke depan.
Mau bicara sama Boim.
Iya, pelan-pelan.
Nanti datang lagi ya.
Dadah, Kak Danu.
Udah bikin teman-teman aku bahagia hari ini.
Udah kita pamit ya.
Pintar-pintar ya semuanya ya.
Belajar yang rajin.
Yaudah kami duluan ya.
Terima kasih banyak Pak Al, Bu Andin.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Hati-hati kepala.
Mari, Pak Al.
Kurang enak apa lu kerja di sini?
Belum lama kerja lu.
Lah gua nih udah puluhan tahun.
Dapat ya 200 juta?
Atas apa yang sudah saya lakukan kemarin-kemarin, Bu.
Saya benar-benar menyesal.
Jangan kamu ulangi lagi kesalahan kamu.
Saya akan selalu menjaga ibu dan keluarga di sini sebaik mungkin, Bu.
terima kasih ya bu im ya
Jangan diulangin lagi.
Kalau diulangin lagi apa ya?
Pecat baik, Bu.

Waduh, ngantuk rumahnya dia.
Gak apa-apa, Mas, kamu kenapa ngerem mendadak?
Pa, Papa pelan-pelan dong. Aku kan kaget.
Ya Allah, kenapa perasaan gue gak enak ya?
Saya ngerasa punya perasaan gak enak aja sama mama.
Ya udah, coba kamu telepon aja.
Gak diangkat sama mama.
Andin, ini saya sambil jalan, kamu tolong telepon Kiki ya.
Halo, Mbak Andin.
Kamu di mana? Aman gak rumah?
Aman sih, Mbak, Kiki lagi ngepel di dalam rumah, di dalam sih aman.
Ibu ke depan katanya mau ngomong sama Boim.
Itu nggak kena.
Tenang ya, Pak ya.
Kami lengah, Bu.
Kita ke dalam aja ya, Mbak ya.
Kok ada di sini mobil Om Irfan di mana?
Itu di depan sama sopir kok nggak apa-apa.
Udah.
Ke dalam aja ya, Om sama Ibu.
Suruh supirnya Om Irfan.
Buat bawa mobilnya ke dalam.
Terus habis itu pagernya kunci rapat-rapat.
Pokoknya nggak boleh ada siapa pun yang masuk ke rumah ini.
nah biarkan multan
gak ada dia
kau keren banget
Lihat dong jalannya.
Papa jangan cepet-cepet nyetirnya, Pa.
Aku takut, Pa.
Mbak Andin, Kiki mau ngasih tahu.
Kalau penjahatnya udah pergi.
Terus Ibu Rosa udah selamat.
Soalnya tadi Om Irfan datang nyelamatin kita, Mbak Andin.
Alhamdulillah, jadi Om Irfan yang nolongin mama.
Om Irfan datang. Terus sekarang Om Irfan sama Ibu.
Udah masuk ke rumah.
Ya udah bagus kalau gitu. Tunggu sebentar ya.
Ini aku sama Mas Al lagi mau jalan pulang.
Mama baik baik aja.
Tadi ditolongin sama Om Irfan.
Papa jangan ngebut lagi, Pa.
Gak usah, gak apa-apa, Mbak.
Terima kasih sekali. Untung ada kamu lewat sini.
Oh, jadi sebenarnya saya ada keperluan.
Cuman mendadak batal karena harus ada meeting. Terus ya udah kebetulan.
Searah dan melihat kejadian tadi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu tunggu di sini ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian tunggu di sini.
Tapi kok bisa ada kejadian seperti itu ya, Mbak?
Mbak Rosa kenal sama orang-orangnya atau memang tingkat kerawanan di daerah sini memang seperti itu ya?
Al sama Andin di mana, Mbak?
Al sama Andin kebetulan lagi pergi sama Rena, lagi ada acara.
Dan sebenarnya ini bukan kejadian pertama kali.
Ada orang yang meneror keluarga kami sebulan belakangan ini.
Dan saya rasa mereka adalah bagian dari sang peneror ini.
Saya sebenarnya nggak mau cerita, tapi.
Jadi banyak sekali kejadian yang menimpa keluarga kami.
Waktu itu ada kejadian di mana sang peneror.
Menggunting rem mobilnya Randy sampai blong.
Randy itu asistennya Al.
Dan saya berada di dalam mobil tersebut.
Kami berdua hampir celaka.
Di lain hari.
Ada orang mengirim kami kue.
Waktu itu kamu pernah pergi sekeluarga.
Dan kami diancam.
Rumah ini juga dipasangi banyak penyadap.
Supaya sang peneror bisa mengetahui gerak gerik kami.
Di dalam rumah ini.
Sampai saat ini udah ada gambaran jelas pelakunya siapa?
Nyari tahunya di mana?
Saya nggak tahu sama sekali, Irfan.
Apa yang menyebabkan orang tersebut?
Benci sekali terhadap saya dan juga keluarga kami.
Saya sama sekali nggak tahu.
Al udah melakukan sesuatu belum, Ma?
Al sudah melakukan segala cara.
Bahkan sudah melaporkan ke polisi.
Bahkan juga sudah menambah tim penjagaan di rumah ini.
Menambah satu satpam dan juga tiga bodyguards.
Tetap saja terjadi teror ini.
So scared actually.
Saya jadi ikut cemas.
Terus terang saya jadi khawatir ya.
Dua satpam di rumah Pak.
Itu kayak kurang deh jalan lama.
Kalau butuh tambahan pengawalan.
Kasih tahu saya aja, Pak.
Tadi aja kamu menolong saya udah.
Aduh, thank you sekali.
Untung ada kamu, Irfan.
Aduh, terima kasih, Kiki.
Iya Bu, sama-sama ini buat Om Irfan.
Kamu gak apa-apa, Ki, tadi jatuh?
Kiki gak kenapa-kenapa kok, Bu.
Om Irfan, terima kasih ya tadi udah nolongin majikan Kiki.
Udah sepantasnya.
Ini kan rumah keluarga saya.
kamu udah harus sayangin juga
Ibu beneran gak kenapa-kenapa.
Ibu udah minum tehnya ya.
Kiki pamit ke dapur dulu ya, Om, Ibu.
Mbak Mirna, Mbak Mirna, Mbak Mirna.
Kenapa lu ah?
Gue mau ke sana.
Bentar dulu, Kiki mau cerita.
Cerita apaan sih, heboh amat ih.
Ya jelas Kiki heboh lah.
Mbak Mir, tadi itu.
Ada dua peneror masuk rumah sini.
Terus udah gitu dua peneror itu.
Lah, kok bisa?
Terus Bu Bos gimana?
Kayaknya si peneror itu naik motor deh, Mbak.
Terus narik-narik Ibu Rosa.
Terus habis itu Bu Rosa teriak-teriak gitu.
Kiki takut, Mbak.
Bu Bos gak kenapa-napa kan?
Sekarang ibu gak kenapa-kenapa.
Gara-gara pas banget.
Mbak, pas kita lagi ditarik-tarik itu.
Om Irfan dateng.
Aduh, alhamdulillah, tapi Bu Bos gak ada yang luka.
Enggak.
Aduh, untung aja ada.
Om Irfan kan dateng, Mbak.
Langsung cekatan gitu.
Gak salah deh kalau Kiki itu ngefans Om Irfan.
Kok makin menjadi jadi ya?
Teror di rumah ini.
Untungnya Allah masih melindungi Bu Bos.
Tapi kapan nih teror ini berakhir?
Mbak Mirna kok malah bengong sih?
Kan tadi mau ke toilet ya? Iya. Tapi Bu Bos kenapa lagi?
Aku suapin ya.
Aku kan sama anak kita udah makan.
Sekarang giliran kamu.
Apalagi kamu yang beliin.
Mama ke toilet sebentar ya.
Pak, anterin dong ke toilet.
Mama kan nggak tahu toiletnya di mana.
Kamu langsung masuk ya. Jangan lupa.
Halo Mir, Mir, gue udah sampai rumah. Nanti kalau kita langsung temuan di ruang tamu ya.
Ya, oke. Yaudah Mas, aku masuk dulu ya. Ayo sayang.
Kejadiannya kayak gimana?
Kenapa sampai ada orang masuk ke dalam rumah saya?
Maafin Uya sebelumnya, Pak Bos.
Tadi ada orang kecelakaan, jatuhnya persis depan gerbang rumah.
Bukan gitu ya, Pak? Betul, Pak Bos.
Bang, ngapa jadi rebahan di situ?
Mereka semakin nekat.
Sengaja berpura-pura celaka di depan rumah gue dan berani masuk.
Pak Al, saya mengucapkan terima kasih.
Tadi saya sempat telepon bapak saya yang di Surabaya.
Katanya beliau sudah diamankan sama temannya Mas Riza.
Sekali lagi terima kasih, Pak.
Saya masuk dulu ya.
Tetap berjaga di sini. Siap.
Mir, tolong anterin Rena ke kamar, sayang, ke kamar ya.
kemudian kita ganti baju ya
Oh, untung ada om.
Makasih banyak ya, Om, ya.
Bener-bener mereka tuh nekat banget.
Mama udah melakukan sedikit perlawanan, tapi mereka berdua tuh bener-bener like.
Pegangin mama terus.
Alhamdulillah gak ada yang luka.
Allah masih baik sama mama.
Dan untungnya ada Om Irfan.
serius nggak apa apa ya
om terima kasih banyak udah bantu mama saya
jadi yang ngerepotin om irfan ini
nggak repot semua sekali
terus lihat kejadian itu

Tadi Mama udah sempat cerita sedikit soal kejadian teror itu.
Coba mungkin kalau Al bisa tambahin informasi sedikit dari kamu.
Siapa tahu om bisa bantu.
Mama tadi udah briefly cerita ke Om Irfan tentang si peneror itu.
Gak ada salahnya kamu cerita.
saya bukan yang nggak mau cerita ya om

emang nggak ada masalah
aku lagi mau cerita
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak

Andin.
Ini keponakan saya.
Bisa dibilang saya ini pengganti ibu kandungnya dia.
Jadi kalau terjadi apa-apa sama Andin.
Saya akan merasa bertanggung jawab.
Iya mas, Om Irfan benar.
Mama tadi udah briefly cerita ke Om Irfan.
Tentang si peneror itu.
Gak ada salahnya kamu cerita.
Saya bukan yang nggak mau cerita ya, Om.
Bisa dibilang saya ini pengganti ibu kandungnya dia.
Jadi kalau terjadi apa-apa sama Andin.
Saya akan merasa bertanggung jawab.

Ya, jadi teror ini tuh.
Udah kurang lebih sebulanan ini loh.
Mengganggu keluarga saya.
Ada laki-laki bernama.
Yang selalu meneror keluarga saya.
Dan saya yakin.
Iqbal ini masih punya bos.
Masih ada atasan lagi.
Tapi permasalahannya saya belum bisa menangkap.

sudah saya kirim
Saya akan coba bantu kamu semampunya ya.
Terima kasih, Om.
Terus ada petunjuk lain selain orang ini?
Kamu punya apa lagi?
Sebenarnya ada, Om.
Namanya Denny Setiano.
Dennis Tiano ini orang yang pernah diminta mama dulu untuk melakukan sebuah penyelidikan.
Cuman kebetulan mama sudah cukup lama ya, Ma?
Gak berhubungan dengan Dennis ini.
Dan udah hilang kontak juga ya, Ma? Iya.
Udah lama gak pernah ketemu lagi sama dia.
He's gone.
Dan kebetulan waktu itu salah satu anak buahnya Iqbal, Om.
Itu handphonenya jatuh.
Dibawa sama teman saya ke sini.
Dan saya ngelihat ada panggilan terakhir di sana atas nama Bos Iqbal.
Lalu saya minta tolong hacker untuk mengecek data-data si Iqbal ini.
Supaya saya tahu alamatnya ada di mana.
Nomor tersebut itu terdaftar atas nama Denny Setiano.
Dan alamat rumahnya pun alamat rumah Dennis.
Iqbal sama Dennis ini orang yang sama atau?
Dari foto saya lihat mereka orang berbeda.
Rumit juga ya.
Makasih banyak ya, Om, ya.
Sudah membantu keluarga kita.
Aku coba selesaiin satu-satu.
Kayaknya.
Kita harus sering-sering latihan ngedance ya.
Ya kan, Jess?
Diajak ngomong bengong terus.
Aku lagi kepikiran, Pak.
Aku.
Aku katanya mau datang.
Tapi kenapa sih sampai sekarang nggak nyampe-nyampe juga?
Namanya juga bisnismen.
Papanya Neneng juga gitu.
Siang meeting di Amerika.
Malamnya udah di Turki.
Gak apa-apa, biasa itu mah.
Ya, mendingan kita cari kesibukan aja.
Wajahnya kok terasa nggak
Asing buat aku. Siapa dia ya?
Papa ingat kan sama perempuan itu? Kita pernah.
Dan pas papa lihat itu, kayaknya papa pernah lihat dia.
Di mana gitu.
Saya mau jenguk anak saya, namanya Elnino Prastia.
Dia mengalami kecelakaan kerja. Kamar sebelah mana?
El Nino dirawat di ruang VIP.
Tante, tante, tante, tante, tante.
Sila. Permisi, Bu. Ya. Ya Allah, Pak. Iya. Kasihan sekali.
Iya, Pa, inget gak?
Kita pernah ke rumah sakit terus lihat dia.
Waktu itu Papa ingat.
Kasian sekali ya dia.
Kita ketemu dia itu lebih dari 5 tahun yang lalu.
Berarti dia belum sembuh sampai sekarang.
Kita ke toilet sana. Sebelah sana.
Orangnya sadar diliatin nanti ngamuk lagi, Ma.